Tiket pertandingan laga Big Match pekan ke-31 Liga 1 antara PSM Makassar melawan Bhayangkara FC di Stadion Gelora B.J. Habibie, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Jumat 17 Maret mendatang ludes terjual.
Mengantisipasi membludaknya supporter, Panpel menyediakan tempat nobar bagi supporter yang tidak bisa menonton di stadion.
Hingga H-3 jelang laga, 7.500 tiket yang disediakan telah ludes terjual.
Dari jumlah ini, 90% dipesan oleh kelompok supporter, sementara 10% dibeli oleh penonton umum.
Laga menjamu Bhayangkara FC menjadi salah satu laga yang wajib dimenangkan tim Juku Eja untuk secepatnya mengunci gelar juara Liga 1 musim ini.
Akibat membludaknya jumlah penonton, jumlah personil pengamanan akan ditambah sebanyak 300 personel menjadi 1.135 orang, terdiri dari personel TNI Polri, Satpol PP, dan Steward.
Panpel juga akan menyiapkan tempat.
Nonton bareng bagi supporter yang tidak kebagian tiket. Kita akan melakukan mulai hari ini mensosialisasikan untuk melakukan nonton bareng, nonton bareng. Karena kemungkinan besar belajar mengacu di kompetisi sebelumnya kita bisa kedatangan tamu sampai 20 ribuan, tapi hari ini karena adanya pembatasan dengan adanya.